Pastikan jari kaki terpanjang tidak menyentuh ujung sepatu.
Sebisa mungkin dihafalin nama kucingnya, nama doginya.
Ke berbagai wilayah di tanah air.
Dan ini yang selalu menjadi sasaran utama bagi perlindungan sosial kita.
Biasanya kalau sampai fund gede yang selama ini nahan dana,
Artinya waktu yang sangat terbatas ya sebagai bukti permulaan.
Meminta maaf kepada almarhum besar Panglima tertinggi Soekarno.
Karena genosida yang dilakukan Benjamin Netanyahu itu bukan hanya merugikan entitas Israel di Tel Aviv di Timur Tengah.
Yang di dalam artian ada angka nominal yang dinegosiasikan.
Agar bisa bertahan, para perajin memiliki tantangan beradaptasi dengan perkembangan zaman.
Ya, memang itu kenyataan yang kita hadapi.
Di antaranya gempa Pelabuhan Ratu pada 1900.
Maka yang kemudian kita dekati adalah.
Saya kira ini apa namanya satu akumulasi.
Makanan kering itu kita butuh satu hari